Sejumlah balon udara tradisional diterbangkan di sekitar Pangkalan Udara Adi Sucipto, Yogyakarta selama sepekan terakhir.
Dan tentu saja balon terbang ini atau balon terbang tradisional ini kerap meresahkan para pilot karena mengancam keselamatan penerbangan.
Dua buah balon udara tradisional sepanjang sekitar 5 meter dan 7 meter ini disita Satuan Polisi Militer Angkatan Udara Pangkalan Udara Adi Sucipto, Sleman, Yogyakarta.
Balon udara tradisional yang sering diterbangkan sejumlah penduduk saat Lebaran dibuat dari plastik dengan kerangka bambu.
Balon ini terbang tanpa kendali dan dicemaskan bisa menyebabkan musibah bagi pesawat terbang.
Balon udara ini bisa masuk mesin dan pesawat bisa meledak.
Atau jika menempel bagian bawah pesawat, bisa menutupi sejumlah sensor pesawat.
Dua balon ini terlihat di sekitar bandara pada ketinggian sekitar 100 meter dan dikejar personil Satpam Angkatan Udara.
Petugas menyita balon setelah jatuh di wilayah Berbah yang berjarak beberapa kilometer dari bandara.
Kalau kita lihat dari balon yang berhasil kami sita ini, yang kami tangkap ini, diameternya cukup besar.
Ini diameternya itu sampai 7 meter.
Dibanding tahun lalu besarnya.
Lebih besar, ini kecenderungan besar.
Sehingga memang kita sudah tidak bisa bermain-main lagi.
Ini bukan sebuah hobi biasa, ini hobi yang membahayakan keselamatan penerbangan.
Pihak otoritas Bandara Adi Sucipto pun meminta kepada warga agar tidak lagi menerbangkan.
Mereka yang menerbangkan balon bisa dikenai sanksi pidana maupun perdata sesuai Undang-Undang Penerbangan Nomor 1 Tahun 2009.